Salah satu calon gubernur Jawa Barat yang hadir dalam pembukaan Rakernas PAN ketiga adalah Ridwan Kamil.
Wali Kota Bandung ini senang dapat bertemu dengan Bima Arya, Wali Kota Bogor yang digadang-gadang dapat mendampinginya sebagai calon wakil gubernur Jawa Barat.
Sementara itu, Wakil Gubernur Jawa Barat Deddy Mizwar juga hadir dalam Rakernas ini.
Kedatangan Wali Kota Bandung Ridwan Kamil pada Rakernas PAN ketiga ini menjadi perbincangan karena posisi Ridwan Kamil yang dicalonkan sebagai bakal calon gubernur oleh Partai Nasdem.
Ridwan Kamil berharap dapat disandingkan dengan kader PAN yang juga Wali Kota Bogor, Bima Arya.
Selama pembukaan Rakernas PAN, keduanya duduk berdampingan dan tampak asik berbincang.
Koalisi. Tapi kalau ditanya gitu, kalau kader PAN mana yang paling sering, lebih dari 3 kali. Tapi kalau komunikasi sama PDIP sendiri gimana? Kan sempat dekat, tapi sekarang Enggak, kalau
Kalau dalam politik kan komunikasi jalan terus, tapi kan harus dari dua arah gitu ya.
Jadi masing-masing punya cara pandang, perspektif. Kalau
Belum ketemu kan tinggal komunikasi lagi.
Bima Arya yang ditemui usai pembukaan Rakernas terlihat tidak yakin bisa mendapatkan rekomendasi.
Pasalnya modal Partai Nasdem hanya 5 kursi dan PAN sendiri memiliki 4 kursi di DPRD Jawa Barat.
Masih kurang 11 kursi untuk bisa mendaftar sebagai Cagup dan Cawagup Jawa Barat.
Jadi kalau chemistry nggak diragukan lagi. Tinggal rekomendasinya ya. Tapi
Tapi kan begini, yang pertama ini kan format koalisinya belum jadi.
Hormat kelasnya belum terbangun.
Ada P3 yang punya kandidat, ada juga Hanura dan juga PKB. Gitu.
Dan ini masih dibicarakan tingkat partai.
Yang kedua, saya sebetulnya hati saya di Bogor, cinta Bogor.
Mau istikharah dulu saya.
Jika Ridwan Kamil intensif berbincang dengan Bima Arya.
Bakal calon gubernur Jawa Barat lainnya, Deddy Mizwar,
Justru duduk di antara Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan dan Ketua Dewan Pertimbangan PAN Amin Rais.
Apakah posisi ini bisa menarik restu DPP PAN untuk mendukung Deddy Mizwar Ahmad Syaikhu pada Pilgub 2018 mendatang?
Insya Allah, karena sebelum ini pun sudah ada.

Mudah-mudahan sekarang ini di hadapan seluruh kadernya di Indonesia.
Dan juga ada Dewan Kehormatan, Dewan Penasihat, semuanya kumpul.
Mudah-mudahan bisa mengambil sebuah keputusan yang baik.
Robi Sofwan Amin, Bandung.